Kenapa? Karena.
Salah satunya adalah masyarakat Indonesia yang belum tersentuh layanan perbankan.
Tarsius Belitung tak bersuara. Ia berkomunikasi dengan gelombang ultrasonik.